Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana di jalur mudik Kebumen, Jawa Tengah.
Selamat sore, Maria, bisa diceritakan seperti apa kondisi arus mudik di sana?
Selamat sore Punce, lebih tepatnya saya saat ini berada di jalur mudik antara Semarang, Salatiga dan juga Kartasura atau Solo.
Dan lebih tepatnya lagi adalah di tol darurat Kalikenteng.
Situasi di sini hingga pukul 16 waktu Indonesia bagian Barat saat ini memang masih dipadati oleh kendaraan pemudik yang memilih untuk menggunakan tol darurat ini.
Dan Punce, tol darurat ini hanya difungsikan atau hanya dioperasikan pada pukul 6 pagi hingga pukul 16 waktu Indonesia bagian Barat.
Artinya sejak pukul 16 maka kemudian dari pintu masuk tol darurat ini sudah di.
Ditutup sehingga tidak ada lagi nanti yang akan melewati jalan di belakang saya ini, Punca.
Karena memang tol darurat ini belum selesai pembangunannya sehingga banyak fasilitas yang kemudian belum ada seperti lampu jalan yang tidak memungkinkan.
Bagi para pemudik untuk melalui jalan ini ketika malam atau ketika gelap sudah tiba.
Dan Anda ingin saya ajak Punca untuk melihat bagaimana situasi terkini saat ini.
Ini situasi terkini di Tanjakan.
Kali Kenteng. Yang Anda lihat adalah satu persatu kendaraan dari para pemudik harus melewati tanjakan dengan deviasi sekitar 7 derajat ini.
Kemudian ada aturan yang memang diberlakukan, di antaranya adalah bagi para pemudik yang memiliki kendaraan dengan otomatis mesin, maka harus menggunakan gigi L.
Atau kemudian bagi pemudik yang kendaraannya adalah menggunakan.
Mesin manual, maka harus menggunakan gigi satu untuk bisa melewati tempat ini.
Dan memang di sini juga sudah berada dan selalu dipantau oleh pihak kepolisian maupun pihak Jasa Marga untuk mendampingi para pemudik melalui tanjakan Kali Kenteng.
Yang memang sering kali terjadi ketidaksiapan para pengendara untuk melewati tanjakan ini. Meskipun tanjakan Kalikenteng sendiri memang kemarin
Sudah diungkapkan oleh Kapolda Jawa Tengah bahwa memang tanjakan ini layak untuk dilewati para pemudik.
Punce, kalau kita melihat ini memang jalur darurat, tetapi kalau kemarin kami sempat menyusuri bagaimana tol Kalikenteng ini memang sudah layak untuk dilalui karena
Di kanan kirinya juga tersedia rest area yang memang walaupun sederhana tetapi sudah ada musola, kemudian toilet yang bersih, dan juga ada beberapa tempat makan.
Yang bisa digunakan oleh para pemudik untuk kemudian beristirahat sejenak sebelum melanjutkan perjalanan dari arah Semarang menuju ke Kartasura.
Dan memang tadi menurut pantauan yang kami dapatkan sejak tadi siang memang terjadi beberapa antrian kendaraan dan inilah yang kemudian membuat aparat kepolisian setempat.
Memberlakukan buka tutup jalan atau buka tutup arus yang dimulai sejak tadi pukul 6 pagi.
Buka tutup ini dimaksudkan untuk memperlancar arus bagi pemudik yang memang
Ingin melewati tol darurat ini karena Punce memang sejak dioperasikan atau dibuka pada beberapa waktu yang lalu, tol ini kemudian menjadi idola bagi para pemudik di tahun ini.
Mengapa, Punce? Karena memang melalui jalur ini Anda para pemudik bisa menghemat waktu 2 hingga 3 jam dibandingkan melalui jalan yang biasa dilalui ketika mudik tiba maupun menggunakan tol dari.
Salatiga.
Dan seperti inilah kondisi.
Saat ini dan.
Kami masih menunggu penghabisan dari kendaraan pemudik yang memang sudah ditutup di depan sejak pukul 16 waktu Indonesia bagian Barat. Punce.
Maria Sarjana, terima kasih.